Temukan puluhan games menarik di Games Plus.
Mainkan gamenya, dapetin plusnya. Kamu sedang terluka. Aku tidak
Belas kasihan dari bocah sepertimu. Akan kulumat habis kesombongan bocah ini. Ketuk, apa tidak apa-apa kita berdiam di sini dan tidak membantunya?
Untuk menyelamatkan warga desa, bukan?
Kalau begitu, bukan aku sudah berhasil.
Sedra Jaka, sesungguhnya dia adalah orang yang baik.
Bukankah kamu sudah mendengar kisahnya?
Jadi aku harus menyadarkan.
Sendra, Kanjeng Sunan.
Kamu harus tetap membantu Rada untuk mencari peta harta karun.
Sampai dia menyerahkan peta harta karun itu kepada gurunya.
Di situlah aku akan menantimu.
Kau
Tidak.
Mungkin.
Aku satu-satunya Raja Sakti.
Harus ke mana aku sekarang?
Namaku Genta.
Dan aku ingin memberimu sebuah penawaran.
Kenapa kalian mengikutiku terus?
Aku.
kenapa kalian mengikuti ku terus
kenapa kalian mengikuti ku terus
Aku ingin berbicara denganmu.
Tidak ada yang ingin kubicarakan denganmu.
Tolonglah, sebentar saja.
Biarkan aku berbicara denganmu.
Aku tahu.
Kau ke sini hanya untuk menyombongkan kemenanganmu itu.
Jangan salah paham, Sedra.
Tolong dengarkanlah aku.
Sik.
Sudah cukup aku mengikuti orang lain.
Itu artinya aku tidak akan mengikutimu.
Dendamu kepada Jaka Tingkir.
Sama besarnya denganku.
Apa tidak lebih baik kita bekerja sama?
Aku tidak akan termakan tipuanmu.
Jangan remehkan aku.
Baiklah kalau memaksa.
Aku
Mirip dengan kekuatan misterius Jaka Tingkir, bukan?
Memang Nogowungu miliknya.
Berasal dari satu kekuatan.
lepas itu kau akan menang
Sudah sadar rupanya.
Dengan kekuatan besarmu itu.
Kita bisa mengalahkan Jaka Tingkir.
Mahkota Septa sudah berada di tangan yang seharusnya.
Raja dari segala raja Siliwangi.
Kamu Jerangkong.
Pergilah segera dari hadapanku.
Karena kalian sudah membangkang dari perintahku.
Kalian adalah pengkhianat.
Tapi.
Kanjeng Prabu, bukankah pengkhianatan orang ini lebih besar daripada kami?
Lalu kenapa kami yang terusir?
Apa perlu aku mengulangi kata-kataku?
Lebih baik.
Baiklah, Kanjeng Prabu.
Kami akan pergi dari sini.
Buatmu. Tapi aku akan memberikan penawaran bagimu.
Kau pilih di sini dengan kematianmu.
Atau kembali ke Demak.
Untuk mengadu peruntunganmu.
Tugas yang harus kamu jalankan.
Aku sudah melakukan pengkhianatan besar kepada Kesultanan Demak.
Kepulanganku hanya membawaku ke tiang gantung.
aku sudah tidak berdiri dengan mereka
Kamu sedang terluka.
Aku tidak butuh belas kasihan dari bocah sepertimu.
Akan kulumat habis kesombongan bocah ini.
Apa tidak apa-apa kita berdiam di sini dan tidak membantunya?
Percayalah pada Jaka.
Aku tahu kau sudah menang.
Untuk apa kau datang menemuiku?
Kenapa diam saja?
Tujuanmu sudah tercapai. Sekarang pergilah.
Peta itu berarti untuk tugas temanku Rada.
Tapi aku ke sini untuk tujuan lain.
Jangan memberiku omong kosong.
Kamu adalah orang yang baik, Sedra.
Tujuan awalmu adalah menghibur orang-orang lain.
Tujuanmu sangat mulia.
Bisakah kamu kembali ke tujuan awalmu?
Kembali ke jalan yang benar.